Sejumlah plafon di gedung DPRD Sragen, Jawa Tengah ambrol pada Minggu sore.
Hal ini terjadi setelah hujan disertai angin kencang menerjang wilayah tersebut sejak Sabtu pekan lalu.
Yang ambrol adalah plafon di ruang fraksi Golkar, PKS, dan Gerindra.
Namun kerusakan paling parah terjadi di ruang rapat paripurna.
Ketua DPRD Kabupaten Sragen, Suparno, yang ditemui Senin siang berharap.
Plafon yang rusak segera diperbaiki karena dalam waktu dekat akan ada agenda rapat paripurna penjabaran APBD.
Tidak ada korban jiwa dalam insiden ini.
Sementara itu, kerugian ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.
Dua ruangan gedung Expressai Plaza di Jalan Pengadilan, Medan, Sumatera Utara, Senin siang terbakar.
Titik api yang berada di lantai 6 dan 7 membuat petugas pemadam kebakaran.
Menurunkan mobil pemadam kebakaran.

Api dapat dipadamkan beberapa menit setelah petugas damkar Kota Medan menjangkau titik api.
Kepala Satpol PP Kota Medan Rahmat menduga api berasal dari puntung rokok.
Dan menyambar sofa yang ada di ruangan tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.